Kamu baik-baik aja kan? Nggak ada, maksud aku nggak ada masalah. Maksud kamu apa, Andre?
Aku nggak mau buat kamu tersinggung, cuman Aku kaget setengah mati loh waktu diceritain sama
Sama kamu. Kamu bener mau kerja lagi?
Iya. Ya, aku ngerasa kemarin pas aku nggak sadar aku udah ngebuang waktu banyak banget. Dan sekarang
Kalau aku gitu terus, nanti malah Sitanya sedih. Jadi sekarang aku mau ngejar ketinggalan aku.
Tapi aku yakin kamu bakal bisa kok. Kan kamu udah pernah ngantor di sana kan? Udah. Terus kapan mulai kerjanya?
Rencananya sih besok. Besok. Besok. Ya udah, sekarang kita harus pergi makan. Ya, ya, ya. Ya, sekarang aku harus
Udah bentar aja ya. Ya udah, iya, aku ganti baju dulu.
Kamu udah pernah ke sini belum?
Aku juga baru kedua kali nih.
Waktu itu ada meeting sama klien.
Nggak tahu, Mas.
Aduh, gawat mereka ke sini.
Kamu ngapain sih jongkok-jongkok di situ?
Ah, bersihin meja aja kotor.
Makasih ya kamu udah nemenin aku.
Saya kasihan lihat kamu pulang sendirian kan.
Udah, kamu simpan aja.
Kamu simpan aja jaket aku ya.
Biar kamu selalu ingat omongan aku.
Kalau aku bilang kamu itu bukan penipu.
Ada apa sih, Ma?
Kenapa kamu senyum-senyum ceria banget?
Ulet bulu minum susu kena diare.
Kamu lupa sama Andre?
Satria, besok itu Andri mulai kerja.
Kamu nggak was-was, cemas?
Udah deh, Mama nggak usah besar-besarin masalah ya.
Justru kita harus makasih banyak sama Andre.
Karena dengan dia masuk kantor kan berarti kerjaan Satria di kantor ada yang ngebantuin.
Ada monyet bonyok-bonyok ditabrak kelapa.
Kamu kok jadi anak keras kepala.
Satria mau ganti baju dulu.
Sumpah aku tuh seneng banget tuh gak kalau kamu udah ngantor lagi.
Terus apalagi kalau ngeliat kamu udah sehat kayak gini.
Seneng deh.
Ya kan berkat kamu juga.
Kamu selalu dukung aku terus.
Makanya aku kerja sekarang.
Ah, apaan sih jadi malu.
Aku ke toilet bentar ya.
Aku nitip tas nggak apa-apa?
Ya udah nggak apa-apa.
Ini ngapain juga pakai izin-izin, udah ke toilet aja, ini ngapain sih? Ya.
Sini? Nggak kerja?
Ngapain juga aku ke kantor, Wi?
Bukannya kamu lagi nanganin proyek besar?
Udah enggak lagi.
Sekarang udah Andre yang megang, nenek yang minta.
Mereka semua pada nggak percaya sama aku.
Padahal kan aku ini juga butuh dikasih kesempatan.
Itu jepit rambut kesayangan aku.
Aku nggak mungkin ngasih ke orang yang nggak bisa aku percaya.
Nah, aku tahu kamu kan bisa dipercaya.
Makanya aku kasih.
Memang cuma kamu yang bisa bikin aku senyum dan semangat.
Andai aku bisa bikin kamu jadi kecil.
Aku pasti gak akan pernah ninggalin kamu.
Dan akan selalu bawa kamu ke mana-mana.
Supaya aku selalu semangat, Wi.
Kok kamu diam sih, Sat?
Kamu baru sadar ya kalau omongan aku itu emang benar.
Kamu itu GR banget sih.
Siapa juga yang ngelamun.
Makasih banyak ya.
Kamu udah buat aku percaya diri lagi.
Tapi bener nih, ini buat aku.
Tapi kamu baik-baik aja kan?
Nggak ada, maksud aku nggak ada masalah.
Aku nggak mau buat kamu tersinggung, cuman.
Jadi cleaning service kan emang gajinya itu kurang.
Dan sekarang kan tanggung jawab kamu itu banyak.
Ada ibu kamu, ada saudara kamu.
Apakah itu cukup?
Ya, cukup nggak cukup, harus dicukupin.
Lagi pula gaya hidup kami kan nggak mewah.
Dapat kerjaan seperti ini aja, aku udah bersyukur banget.
Ini berkat dari Allah, Andre.
Oh iya, kamu belum tahu ya?
Sekarang aku kerja di kantor nenek.
Dan kemarin aku baca tuh ada lowongan kerja.
Kamu ngelamar mungkin?
Tapi kayaknya nggak usah ya.
Soalnya aku takut kamu salah paham lagi soal uang.
Kayak waktu itu kamu kan marah sama aku.
Gara-gara aku terima uang untuk merawat kamu.
Kamu ngapain di sini? Kamu ngapain di sini?
Aku tanya sama kamu ngapain di sini?
Berani-beraninya kamu ke sini sekarang.
Setelah kamu berpura-pura menjadi Sita.
Dre, niat aku cuma nyekar aja, tolong ngerti.
Ngerti dari mulut seorang penipu seperti kamu.
Sekarang kamu pergi dari sini.
Bisa-bisanya kamu itu dibayar untuk menjadi seorang Sita yang sudah meninggal.
Orang yang aku sayangin, ha? Sekarang kamu pergi dari sini.
Soal itu, aku sebenarnya mau minta maaf.
Aku merasa masih sedih dan juga marah.
Ada orang yang tiba-tiba mengaku sebagai Sita.
Walaupun aku tahu itu bukan kemauan kamu.
Karena itu kemauan mama dan juga nenek.
Cuman emang belakangan aku baru sadar kalau.
Ya, semua itu bukan kamu yang salah.
Tapi bener, aku gak marah sama kamu.
Malah aku marah sama diri aku sendiri.
Kenapa aku bisa menganggap kamu itu ya adalah Sita?
Gak apa-apa, Kondre. Aku ngerti kenapa kamu marah.
Tapi soal kerjaan itu aku nggak bisa terima ya.
Soalnya aku juga udah senang kerja di sini.
Dre, aku cuma mau bilang.
Kalau aku seneng banget ngeliat kamu kayak gini.
Udah sehat, udah kerja lagi.
Mendiang Sita juga pasti bahagia ngeliat kamu kayak gini.
Kok ada kamu di sini?
Aku ada kerjaan di belakang, aku permisi dulu ya.
Kamu kerja di sini?
Iya, aku jadi petugas kebersihan di sini.
Oke. Ya udah, permisi ya. Iya.